Sejarah mencatat jalan panjang manusia untuk dapat pergi ke ruang angkasa.
Salah satu teknologi yang digunakan adalah roket pada tahun 19.
Rusia berhasil meluncurkan roket Sputnik 1.
Peluncuran ini ternyata menginspirasi beberapa mahasiswa UGM.
Untuk membentuk Persatuan Roket Mahasiswa Indonesia atau PRMI.
Yang akhirnya berhasil membuat roket pertama milik Indonesia.
Pada tahun 1963, mahasiswa Universitas Gadjah Mada.
Yang tergabung dalam Perkumpulan Roket Mahasiswa Indonesia atau PRMI.
Merancang dan meluncurkan roket pertama di Indonesia.
Waktu itu meluncur pertama, itu nggak lihat.
Wah, rakyat banyak sekali yang melihat itu.
Kita konsentrasi kepada peluncurannya saja.
Dan setelah waktu itu peluncur naik.
Wah, bertepuk tangan luar biasa mereka itu.
Yang di situ itu merancang itu kira-kira ada 20 orang.
Banyak sekali itu.
Besinya itu yang masalah.
Besinya itu masalah.
Setelah kita coba, besi apa saja itu meledak.
Ya, meledak itu.
Kuat sekali toh.
Lalu pipa itu telepon.
Dari Pak ini apa listrik.
Itu nggak kuat.
Akhirnya ada teman yang namanya.
Bapak saya itu dari DKA waktu itu.
Itu punya steam tube.
Steam tube itu adalah
Tubing untuk uap air.
Wah, kalau ada itu coba diambil.
Diambil itu dari Tegal.
Sukarela itu semua.
Itu Bu Mariam itu solusinya.
Nah, itu dari DKI itu diambil.
Ternyata dites sangat powerful, nggak meledak.
Hanya berselang satu tahun setelah UGM berhasil meluncurkan roket Gamma.
Pada tanggal 6 Januari 1964, ITB meluncurkan roket Prima.
Sebenarnya proyek ini namanya yang pertama itu.
Dalam rangka prima.
Proyek roket ilmiah militer awal.
Proyek roket ilmiah militer awal.
Itu kita kerjasama dengan AURI, TNI Angkatan Udara.
Karena TNI Angkatan Udara punya peluru kendali.
Karena waktu itu anak-anak muda senang roket.
Jadi kita ya pikir juga.
Saya ambil bahan bakarnya dari roket yang ada.
Jadi dari kerjasama TNI dengan TNI Angkatan Udara itu.
Jadi kita ngambil bahan bakar dari senjata.
Dari peluru-peluru itu.
Kita ambil bahan bakar dari situ.
Kita reka-reka sendiri untuk meluncurkan ini.
Proyek Primel itu.
Jadi tiap hari itu ke Pameungpeuk, Bandung Pameungpeuk.
Naik mobil yang itu 200 belokan itu.
Itu dari Garut ke Pamumpung itu 200 belokan.
Kalau tiap hari kan kacau juga itu.
Wah, tapi dulu semangat.
Ya, saya belajar roket.
Tapi belum pernah meluncurkan roket di Amerika.
Ya meluncurkan di sini.
Jadi di sini itu pertama kali.
Belum punya pengalaman.
Jadi semua orang kan meraba-raba.
Ingin deket-deket ke roketnya.
Itu bahaya itu.
Tapi kita kan belum tahu bahaya itu di situ.
Ngawur aja itu.
Sudah dikasih tahu.
Itu sudah termasuk jenderal juga.
Ini waktu peluncuran deket-deket ke.
Setelah tahu bahwa itu bisa meledak di atas.
Lalu kerongsongnya jatuh.
Baru tahu bahwa ada bahayanya.
Itu ya itu kolonel-kolonel, jenderal-jenderal ingin ini lihat dari dekat.
Setelah kejadian itu kapok sudah.
Bisa juga kita.
Yang penting selamatnya.
Semangat untuk berinovasi dari Sayono dan Wiranto semestinya bisa menjadi inspirasi bagi generasi muda Indonesia untuk terus berkarya.